Negara mulai melakukan pelonggaran menyusul tingginya capaian vaksinasi.
Dilansir dari CNBC International, Singapura akan melakukan pelonggaran aktivitas masyarakat.
Mulai 10 Agustus 2021 seiring capaian vaksinasi sebesar 64%.
Begitu pula Slovenia, yang sejak 15 Juni lalu telah mencabut status emergency.
Dan mencatatkan 112 kasus dengan 2 kematian di hari itu.
Capaian vaksinasi di Slovenia mencapai 45%.
Sementara itu, Malta telah memvaksinasi 75% masyarakatnya.
Dan mencatatkan 0 kasus pada Juni 2019.
Lantas apakah kondisi tersebut sudah menggambarkan herd immunity atau kekebalan kelompok?
Epidemiolog Universitas Indonesia Pandu Riono mengatakan,
Mencapai herd immunity bukan hanya dilihat dari capaian vaksinasi.
Akan tetapi ada sejumlah faktor lain yang turut berkontribusi sulitnya mencapai kekebalan kelompok.
Antara lain, perilaku masyarakat dan mutasi virus.
Jadi herd immunity hampir saya katakan mitos.
Atau kalau mau lebih halusnya, sulit dicapai.
Atau mau lebih tegas lagi, tidak akan mungkin tercapai.
Jadi jangan mengejar herd immunity.
Apalagi itu menjadi bayang-bayang atau impian banyak orang.
Dengan adanya vaksinasi.
Itu kita akan tercapai herd immunity.
Sebelum kita tahu tadi faktor-faktor tadi.
Mustahilnya membentuk kekebalan kelompok lantaran program vaksinasi kalah cepat.
Dibandingkan mutasi virus yang terus terjadi seiring.

Sehingga menurutnya pemerintah harus memiliki perencanaan dalam pengendalian pandemi.
Solusinya adalah kita harus berubah.
Mindset kita berubah.
Yang penting adalah mengendalikan pandemi.
Kasus COVID akan ada.
Yang meninggal juga ada.
Tetapi tidak banyak.
Ya kan? Seperti penyakit-penyakit yang lain.
Itu yang mau dicapai.
Roni Satria, Arif Yunan.